Pada hari pertama, Selasa dibuka dengan 14 pertandingan di nomor taulu atau jurus dari dua kelas.
Kejuaraan Internasional Junior Wushu ke-8 ini mempertandingkan dua nomor.
Yakni taulu atau seni jurus dan sanda atau pertarungan.
Di nomor taulu terdapat tiga kelas berdasarkan usia, sedangkan di nomor sanda terdapat dua kelas usia.
Ajang ini diikuti total 870 atlet wushu dari 60 negara.
Sebagai tuan rumah, Indonesia menurunkan 23 atlet terbaiknya.
Yakni 12 atlet di nomor taolu dan 11 atlet di nomor sanda.
Ajang ini digelar selama 5 hari dan akan berakhir pada 10 Desember.
Di Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal Fajar Prasetyo menyaksikan langsung.
Kejuaraan Nasional Terjun Payung Kasau Cup di lapangan udara Atang Senjaya, Selasa siang.
Kejuaraan ini diikuti jumlah peserta terbanyak setelah 3 tahun vakum akibat pandemi COVID-19.
Sedikitnya 172 penerjun payung dari kalangan TNI, Polri, dan sipil ambil bagian dalam ajang ini.
Kompetisi ini dikelompokkan dalam 8 kategori.
Di antaranya ketepatan mendarat putri, putra, perorangan, junior putra, dan junior putri.
Selain itu dilombakan pula kategori kerjasama parasut.
Pelaksanaan Kejurnas terjun payung dalam rangka menghadapi PON yang rencananya akan dilaksanakan tahun 2020.
Dilaksanakan di Lanud Atang Sendjaja.
Pelaksanaan pertama kali setelah masa pandemi.
Sehingga animonya sangat besar dan terbesar sekarang.
Cuaca menjadi hambatan dalam perhelatan Kasau Cup ini sehingga sejumlah kategori sempat tertunda.
Penilaian finalis Kejurnas terjun payung ini ditentukan pada Rabu.
Tim Liputan CNN.